Kejaksaan Agung Republik Indonesia menetapkan tiga tersangka dalam kasus dugaan korupsi.
Proyek pengadaan satelit slot orbit 123 derajat bujur timur pada Kementerian Pertahanan periode 2012 hingga 2019.
Dalam kasus ini kerugian negara ditaksir mencapai 500 miliar rupiah.
Tiga orang yang ditetapkan sebagai tersangka adalah Laksamana Muda Purnawirawan AP,
Yang merupakan mantan Direktur Jenderal Kekuatan Pertahanan Kemenhan pada 2013 hingga 2000.
Sementara dua orang tersangka lainnya adalah pihak swasta dari PT Dini Nusa Kesuma yang berinisial SCW.
Yang merupakan direktur utama dan AW yang merupakan komisaris utama.
Penetapan tersangka dilakukan usai penyidik pemeriksa 47 saksi dan menyita sejumlah barang bukti.
Saat penggeledahan dilakukan di sejumlah lokasi.
Dugaan tindak pidana korupsi.
Ini bermula saat Kemenhan menjalankan proyek pengadaan satelit slot orbit 123 derajat bujur timur.
Proyek ini merupakan bagian dari program satelit komunikasi pertahanan di Kementerian Pertahanan. Tindakan yang dilakukan oleh para tersangka sebagai berikut.
Tanpa adanya surat keputusan dan Menteri Pertahanan dalam hal penunjukan langsung kegiatan sewa satelit.
Kegiatan ini menyangkut pertahanan negara yang harus ditetapkan oleh Menteri Pertahanan.
Itu yang pertama.
Yang kedua, tidak dibentuk tim evaluasi pengadaan.
Yang ketiga, tidak ada penetapan pemenang oleh Menteri Pertahanan selaku pengguna anggaran.
Setelah melalui evaluasi dari tim evaluasi pengadaan.
Berikutnya, kontrak ditandatangani tanpa adanya anggaran untuk kegiatan dimaksud.
Berikutnya, kontrak tidak didukung dengan adanya harga perkiraan sendiri.
Yang seharusnya melibatkan tenaga ahli.
Kontrak tidak meliputi syarat-syarat umum kontrak dan syarat-syarat khusus kontrak.
Sebagaimana seharusnya kontrak pengadaan.